Majelis Ulama Indonesia tak mau buru-buru mengeluarkan fatwa halal vaksin COVID-19.
MUI akan melakukan bahtsul masail terlebih dahulu untuk menentukan halal atau haram vaksin yang sudah diimpor ke Indonesia.
MUI juga akan mendiskusikan efek samping uji coba vaksin, apakah lebih banyak manfaatnya atau mudorotnya.
Menurut MUI ada beberapa hal yang dijadikan pertimbangan dalam menentukan halal atau tidaknya vaksin.
Yang paling utama ialah dari sisi kesehatan, selain halal, vaksin Sinovac juga harus toiban, artinya tidak menimbulkan efek samping pada pasien pasca divaksin.
Saat ini Jawa Timur dalam posisi siap melaksanakan pemberian vaksin kepada masyarakat.
Kondisi ini diperkuat dengan kondisi Jatim yang telah memiliki 8.501 vaksin carrier, 1.800 lemari es, 2.404 vaksinator.
Serta programmer di.
Setiap kabupaten kota.
Berdasarkan data Kemenkes Republik Indonesia untuk tahap awal, Pemprov Jawa Timur mendapatkan jatah sebanyak 317.000 vaksin.
Dari jumlah itu jika dibagi dua menjadi sekitar 158.500 vaksin.
Pemprov Jawa Timur telah memiliki 2.404 vaksinator bersertifikat.
Tinggal toyibannya ini kan halal toyib. Toyibannya ini aman nggak?
Kalau aman berkhasiat enggak. Ada mujarabnya gitu loh. Ini yang belum, kita masih menanti data itu.